Pasca kerusuhan pertandingan cabang olahraga polo air ke
Dalam PON, Panglima Kodam 3 Siliwangi meminta maaf atas insiden ini.
Pangdam Kodam 3 Siliwangi akan mengusut peristiwa ini.
Dan memberi sanksi tegas jika anggotanya terbukti ikut terlibat.
Kejadian memalukan mencederai sportivitas Pekan Olahraga Nasional.
Tim polo air putra Jawa Barat terlibat keributan pada pertandingan semifinal.
Menghadapi Sumatera Selatan Senin petang.
Pertandingan yang berlangsung ketat menyulut emosi para pemain Sumatera Selatan.
Perkelahian di dalam arena pertandingan pun tak dapat terhindarkan.
Tak hanya di arena pertandingan, keributan juga terjadi di tribun penonton.
Supporter dan para atlet polo air putra kontingen DKI Jakarta.
Yang memihak kontingen Sumatera Selatan.
Diduga memprovokasi supporter Jawa Barat.
Kericuhan antara supporter DKI dan anggota TNI yang sedang mengamankan venue pun pecah.
Pertandingan sempat terhenti.
Menurut Pangdam 3 Kodam Siliwangi, Maijen TNI Hadi Prasojo,
Kejadian bermula saat kontingen DKI Jakarta yang menonton.
Melempar botol ke kolam pertandingan hingga mengenai petugas kepolisian.
Atas peristiwa ini, Panglima Kodam 3 Siliwangi, Hadi Prasojo,
Meminta maaf kepada seluruh masyarakat terkait peristiwa tersebut.
Pihaknya juga berjanji akan memberikan sanksi tegas terhadap anggotanya yang terlibat kerusuhan.
Freddy Bangun, Bandung.